Sepertinya itu suara Pitaloka.
Gadis itu kabur.
Tidak mungkin dia bisa kabur sendiri.
Pasti ada yang masuk ke sini dan membawanya lari.
Setiap sudut ruangan dijaga dengan ketat.
Jangan ada celah sedikit pun.
Mak Lampir bisa masuk ke rumah ini.
Semua titik sudah dalam penjagaan.
Semua saya percayakan kepada kalian.
Minggir! Jangan mendekat! Pergi! Kang! Kang! Ayo ikut aku, anak.
Ayo, hop, ya.
Ada apa, Banuseta?
Ada yang perlu aku sampaikan padamu.
Dan ini sangat penting.
Katakan saja ada apa.
Buka dulu pintunya.
Tidak perlu, katakan saja apa yang ingin kamu katakan.
Aku tahu ada Lindu Aji di dalam.
Kau tak perlu berpura-pura padaku, Mayang Sari.
Ya jelas aku cemburu.
Karena setiap malam kamu itu selalu menemaniku, Mayang Sari.
Aku ini bukan istri kamu.
Aku bebas memilih siapa teman tidurku.
Aku akan minta temani pada Pitaloka.
Kamu boleh dengan wanita mana pun.
Tapi tidak dengan Pitaloka.
Kau cemburu padaku?
Untuk apa aku cemburu?
Kita itu tidak ada ikatan apa pun.
Persetan dengan itu.
Aku akan menggagalkan rencanamu dengan cara paksa.
Sepertinya itu suara Pitaloka.
Itu kabur. Tidak mungkin dia bisa kabur.
Pasti ada yang masuk ke sini dan membawanya lari.
Dan aku Bakaulung. Bakawulung? Bakaulung. Iya, aku sedang mengejar seseorang. Siapa?

Mengapa bisa begitu?
Bukankah sudah aku katakan kamu harus jaga Pitaloka?
Dia itu sedang lupa daratan.
Jaga mulut kamu, Banuseta.
Katakan saja terus terang bahwa kamu sedang.
Mayang Sari, berhenti Mayang Sari.
Apa kalian sudah gila?
Sesama teman tidak boleh berkelahi.
Dari tadi aku bilang begitu.
Tapi kalian yang memulai.
Banuseta yang memulai.
Kamu yang mulai duluan.
Urusan kita belum selesai.
Tapi kalian sudah baku hantam.
Bagaimana kita berhasil?
Sekarang kita harus mencari Pitaloka.
Maaf Ki, saya mendapat laporan dari para kuwu.
Kalau pengantin wanita di desa mereka.
Menjadi sasaran penculikan Mak Lampir.
Mak Lampir juga tidak segan membunuh siapa pun yang menghalanginya.
Yang jadi korban terakhir adalah putri Juragan Wiro di Dukuh Kuwung.
Ki Japra dan Juragan Wiro ikut jadi korban.
Mak Lampir sedang mencari tumbal.
Untuk meningkatkan kesaktiannya di Kanjeng.
Ini tidak bisa dibiarkan, Ki.
Kita harus melaporkan kejadian ini kepada Kanjeng Sultan.
Tidak, Kanjeng.
Masalah yang sedang dihadapi Kanjeng Gusti Sultan sangat berat.
Mataram sedang mempersiapkan.
Siapkan penyerbuan Belanda ke Batavia.
Jadi kita tidak boleh menambah beban Gusti Sultan Agung.
Tapi Mak Lampir juga bukan siluman sembarangan, Ki.
Tapi aku yakin kita bisa menyelesaikan masalah ini.
Tanpa melibatkan Gusti Sultan Agung.
Apa Ki Mandaraka punya rencana?
Kita jebak dia.
Agar dia keluar dari sarangnya.
Kang.
Kalian tetap di kereta.
Mangsa yang dicari datang sendiri.

Udahlah, kalau nggak usah mikirin itu dulu ya. Sekarang lebih baik kita ke ruangannya.
Saya mau cek ginjal saya.
Ini surat rujukannya.
Mbak pasien dari Dr. Effendi Nata ya?
Tadi nama dokternya siapa?
Mbak pasien dari dokter.
Effendi Nata kan?
Jadi nama dokter Effendi itu Nur Effendi Nata?
Nama Dr. Effendi hampir sama dengan nama papa yang tertera di akte kelahiran aku.
Dokter Effendi itu adalah.
Nggak mungkin kalau dokter Effendi itu papa aku.
Nama Nur Effendi Nata kan cukup banyak.
Bukan cuma Dokter Effendi aja.
Selamat pagi, Haris.
Haris, kamu jangan kabur-kaburan kayak kemarin lagi ya.
Kamu jangan bikin kita semua jadi cemas.
Kamu cari siapa, Riz?
Kemarin rasanya Haris ketemu sama dia.
Tapi mungkin itu hanya mimpi ya, Bu.
Enggak, Riz. Kamu nggak mimpi.
Kamila memang kemarin ke sini.
Kalau begitu kemarin itu kenyataan, bukan mimpi.
Tapi kalau itu kenyataan, Kamila sekarang mana, Bu?
Kok nggak ada di sini?
Kamila itu kan baru punya bayi.
Jadi dia tidak mungkin tiap hari ke sini karena dia harus merawat bayinya.
Dia harus memberikan ASI.
Kamu ngerti kan, Riz?
Kamila sekarang sudah punya anak.
Dan anak itu cucuku.
Iya, Haris. Kamu sudah punya cucu.
Biar bisa ketemu sama Kava.
Kamu harus tetap semangat.
Dan gak boleh putus asa lagi.
Lagi pula sebentar lagi kamu akan dapatkan donor ginjal.
Tolong terima. Terima bantuan Mila, Pak.
Mila akan mendonorkan ginjal Mila untuk Papa.
Jadi Papa harus terima itu, Papa harus terima.
Ras, soal perkataan Kamila.
Waktu dia bilang dia mau mendonorkan ginjalnya.
apakah itu sungguhan
apakah itu sungguhan
Apakah itu sungguhan?
Anda.
apakah itu sungguhan
apakah itu sungguhan
Iya, Riz. Itu kenyataan.